Semuanya akan terasa lebih mudah. Kalau kita sudah bisa pasrah. Selamat malam semuanya. Malam.
Saya punya berita baik untuk Mbak Diandra.
Baru saja kami menemukan.
Golongan darah AB negatif.
Yang sesuai dengan.
Golongan darah Mbak Diandra.
Tapi semua itu tergantung.
Dari dia bersedia atau tidaknya.
Untuk mendonorkan darahnya.
Terima kasih. Dokter.
Tindakan operasi dan kapan boleh.
Mendapatkan donor darah itu.
Tolong secepatnya, dokter.
Kita semua memang mengharapkan.
Tapi yang bisa kita lakukan sekarang,
Agar orang yang mempunyai golongan darah yang sama itu.
Dia baru saja mengalami kecelakaan.
Sekarang dia masih ada di ruang UGD.
Tapi nggak ada luka sama sekali.
Dan kondisi fisiknya sehat.
Dia cuma syok saja.
Itu yang menyebabkan dia sampai pingsan.
Dan kalau dia sudah siuman nanti,
Ya, mudah-mudahan saja dia bisa membantu Mbak Diandra.
Dok, siapa nama pasien itu?
Sayang sekali, Mbak.
Dia tidak ada identitasnya.
Tapi yang jelas, dia seorang perempuan.
Kurang lebih 20 tahunan.
Mampus saja kalau ini beneran Gita.
Prayoga bakalan tahu.
Dan lebih gawat lagi kalau Diandra memenuhi janjinya.
Maaf, kalau begitu saya permisi dulu.
Aku akan sembuh, Al.
Aku udah dapet donor darahnya.
Aku nggak peduli siapa dia.
Karena siapa pun dia.
Aku tetap akan menganggap dia sebagai adik aku.
Karena dia udah nyelamatin nyawa aku, Al.
Aku juga ikut senang.
Bener kan, Kak?
Apa Papa bilang, kakak itu nggak boleh menyerah.
Karena kita nggak pernah tahu apa rencana Tuhan.
Yang penting sekarang kita berdoa aja.
Semoga korban kecelakaan itu lepas siuman.
semoga korban kecelakaan itu lepas siuman
Aku keluar sebentar ya.
Sialan.
Kenapa bisa jadi

Gue bunuh juga.
Tuh anak.

Gue tuh

Kalau dia mati?
Diandra juga bakal mati. Tapi
Kalau dia hidup.
Terus diselidikin polisi.
Siapa yang bunuh dia tadi?
Bisa-bisa gue keseret.
Hidup adalah.
Ada apa ya, Mbak?
Ah, tunggu, Sus.
Gimana kondisi korban kecelakaan itu, Sus? Ya, saya
Saya sih bukan siapa-siapanya dia sih.
Tapi saya kesian aja tadi lihatnya.
Dia baik-baik aja kok, Mbak.
Kondisinya juga nggak mengkhawatirkan.
Tinggal tunggu dia siuman aja.
Dia nggak ada gores luka sedikit pun.
Syukurlah kalau gitu, Sus.
Sasaran lo udah mampus kan?
Lu tuh yang mampus, tau gak?
Dia tuh masih hidup dan dia nggak ada luka sedikit pun.
Lu tau dari mana?
Ya jelas lah gue tahu.
Sekarang gue lagi di rumah sakit Mitra Sehat.
Ya, dan dia masuk UGD.
Dengerin ya, gue mau dia masuk kamar mayat.
Tapi kan.
Udah gak ada tapi.
Denger ya, gue gak akan bayar lo ya.
Karena lu kerjanya nggak becus.
Al, Al, tunggu Al.
Intinya kan gue udah ngerjain apa yang lu suruh.
Mampus apa enggaknya?
Ya gue nggak tahu lah.
Orang-orang udah keburu pada datang.
Nah, gini deh ya.
Mendingan lu cepetan ke sini sekarang.
Biar lu bisa tuntasin kerjaan lo.
Jangan sampai Moreno ke sini.
Tahu lagi yang donor darah si Juli.
Kak, kakak tuh di mana sih?
Aku udah lama gak balik ke rumah.
Aduh, udah dong.
Ya, udah ceritanya panjang.
tapi ada hal yang penting
Nu, udah dong ya.
Ini kakak sekarang lagi di rumah sakit.
Waktunya nggak tepat untuk ngobrol.
Kak.
Ya, ini temennya kakak.
Udah bukan urusan kamu deh.
Pokoknya sekarang kakak lagi di rumah sakit.
Sehat, oke?
Gawat nih kalau Diandra beneran insyaf.
Terus masukin Mita ke rumahnya.
Diterima sebagai keluarga Prayoga.
Pasti Milo juga bakal simpati sama cewek itu.
Dianggap sebagai penyelamat lah.
Gue makin tersingkir.
Kamu ngapain di sini?
Ya, kamu ngapain di sini?
Kamu ngapain di sini?
Iya, tadi sih aku mau pulang.
Terus ya gimana caranya aku bisa tenang kan?
Kalau Diandra juga masih di rumah sakit.
Makasih buat apa?
Makasih karena kamu sangat perhatian sama kakak.
Dan aku pikir kakak tuh sangat beruntung punya teman kayak kamu.
Ya, kamu kan juga tahu aku sama Diandra kan udah lama sahabatan.
Mil, aku ke kamar mandi dulu ya.
Yaudah, aku juga sekalian balik deh.
Tapi di mana anak saya, dokter?
Tenang dulu ya, Bu ya.
Ibu dan anak ibu nggak apa-apa kok, Bu.
Anak ibu selamat.
Dan sekarang dia ada di ruang bayi, Bu.
Terima kasih dokter, makasih.
Jadi sekarang saya udah boleh pulang kan, Dok?
Maaf, tunggu sebentar ya, Bu.
Begini Bu, kebetulan kami ada seorang pasien.
Yang sangat membutuhkan donor darah.
Yaitu AB resus negatif.
Kami sudah mencoba dan berusaha mencari ke mana-mana, Bu.
Tapi sampai sekarang kami masih belum mendapatkannya juga, Bu.
Kebetulan sekali, golongan darah ibu AB resus negatif.
Maaf, Bu. Apa Ibu bersedia untuk membantunya?